Korban bahwa total 500 juta, yang di antaranya 200 juta merupakan uang cash dan 300 juta adalah perhiasan.
Barang bukti yang berhasil diamankan oleh Satreskrim ini terdapat 41 item.
Item yang di antaranya berupa uang, pecahan uang 100.000, 500, 100.000, 50.000.
Ada dolar, terus ada perhiasan emas juga.
Adapun kronologis bahwa tanggal 2 sekira pukul 14.
Korban diberitahu oleh adiknya bahwa untuk pelaku biasanya bekerja di rumah.
Namun pada saat itu izin tidak ada di rumah.
Kemudian korban mencoba mengecek CCTV, namun sudah tidak aktif lagi.
Bahwa biasanya ini CCTV itu aktif.
Namun pada saat itu, kejadian itu CCTV mati.
Nah, karena adanya tidak aktif itu.
Baik korban maupun adiknya melaksanakan pengecekan brankas.
Brankas yang ada di dalam kamar ya.
Dalam kamar dilihat brankas itu.
Bahwa di dalamnya sudah tidak ada lagi uang maupun perhiasan emas.
Korban datang ke Polresta Malang Kota untuk melaporkan hal tersebut.
Selanjutnya unit opsional bersama dengan unit Tipiter ya.
Melaksanakan penyelidikan olah TKP.
Dan mencurigai salah satu diduga kuat adalah saudara tersangka.
Sebagai pembantu pekerjanya di rumah.
Sekira malam jam.
23.00 unit operasional maupun dari unit Tipiter mengetahui bahwa
Yang bersangkutan berada di Hotel Grand Mercure.
Yang saat itu rencananya bahwa diduga tersangka akan melarikan diri.
Dengan sudah memesan bus yang akan menjemputnya.
Digunakan untuk melarikan diri.
Bahwa modus operandi yang dilakukan pelaku.
Dia menggunakan kunci asli yang diambil dari lemari korban.
Itu baru 2 bulan lagi.
Terus apa yang jadi Ibu motivasi untuk mengambil ini apa?
Kan orang khilaf itu karena memang.
Kebutuhan atau untuk kepentingan lain.
Saya Tifa Solesa. Saksikan program-program.